Ngapain pelan-pelan? Ngebut dong.
Kabin. Pak Mas Joko pasti capek ya, perjalanan jauh. Sudah bau kecut. Mari masuk ke dalam. Monggo, monggo. Monggo silakan. Monggo silakan.
Gak usah pakai ramah tamah segala kayak gitu. Pokoknya dia itu jangan sampai betah di rumah ini.
Oh ya, satu lagi. Cepat batalin semua pesanan makanan. Lo nggak bisa.
Udah dipesan. Momi, aduh, Momi jangan keras-keras begitu sama Paman Joko, nggak enak. Ntar kalau
Kedengeran dia bagaimana? Alah, biarin aja Popi, biarin aja. Dia kalau perlu gak usah.
Kasih aja tahu tempe. Enggak boleh begitu. Tempe, tempe. Aku suka toh.
Sama, sama, sama suka tempe. Podo. Aduh, Popi, uang Momi itu bakalan habis. Jadi dia kan
Biasa di desa. Udah, kasih aja kau tempe. Gampang. Aduh, nambah lagi. Yang kena beken dari tadi Paman.
Joko itu. Wah, kasihan Mami ini. Waduh, nggak enak. Ya, Paman Joko, di kamar Pogi silakan di situ.
Tidak apa-apa. Mami, kalau gitu Bogi main game dulu ya. Sana, sana, sana. Main game, Mami pusing.
Kalau sampai orang komplek itu tahu bahwa pamannya Bu Remi yang kaya raya, owner perusahaan itu kere.
Kayak gitu, walah bisa gempar, reputasi bisa menurun, bisa anjlok.
Aduh, mana tadi pakai ada acara megang celengan ayam. Aduh, lah kok deso bener toh.
Walah, gak dapet deh ini warisan.
Hahaha.
Gitu dong. Akur, akur kalau begaul.
Jahil ini. Sepatu minjem aja udah belagu.
Deh, cuekin aja. Udah belok, nggak usah dengerin mereka. Gitu.
Ya, apa dicuekin, Bos?
Jadi penasaran nih, sampai mana sih dia mau tolongin temennya?
Duh, kebelet banget sih.
Ya, sekarang aku lepasin ya.
Hah, ngapain pelan-pelan? Ngebut dong.
Kalian mau ngapain? Pasti mau dorong Belo ya?
Yuk, mendingan kita main di tempat lain aja.
Tadi Bogi kenapa ya? Nggak bisa dorong aku gitu.
Mana masih aja bawa tas sama.
Tapi.
Paman mau ke Monas toh? Mau bingit. Dari kecil aku ndak pernah lihat Monas, Duk. Sabar.
Ya, bentar lagi juga sampai toh. Mana? Dari tadi celingak-celinguk nggak ada Monas. Ya sabar.
Tuh, udah agak kelihatan. Bentar. Nih, sek, sek, sek. Sekarang Paman turun ya.
Nah, Paman, nanti Paman tinggal terus saja. Habis itu belok ke kiri.
Di situ ada Monas.
Makasih ya, Nduk.
Ya, selamat bersenang-senang, Pak.
Dek, dek, dek. Aduh, kenapa aku ditinggal toh? Kok aku ditinggalin toh?
Weleh, weleh, aku ditinggal sendirian.
Nggak tahu dah.
Dihukum tuh sama Big Boss.
Masa mau balik lagi kayak tuyul primitif?
Udah nggak zaman.
Katanya di Jakarta ada Monas.
Dari tadi nggak kelihatan.
Katanya di Jakarta ada Monas.
Di bus, di bus.
Ternyata celengan ayamku ketinggalan di rumah Remi.
Aduh.
Jadi berat begini.
Ada apa ini?
Tanganku kenapa jadi berat begini?
Ini pasti pink.
ini beda cik
Ci. Heeh, Ci.
Kan seupai katro begini.
Dandanannya kayak aduh gembel begini nih.
Kasian gara-gara dihukum sama Big Boss.
Kapan?
Tempat ini. Aku empos nih.
biar kembali normal lagi
Mulai berubah.
Ada preman yang meresahkan masyarakat.
Kayak ada yang bisikin aku tuh.
Godain preman itu.
Ya kita tadi ngomong begitu.
Ya.
Preman itu.